Berikutnya, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto merespon santai kabar Anies Baswedan menggandeng Ketum PKB Muhaimin Iskandar sebagai cawapres.
Usai menjadi pembicara di Golkar Institute, Prabowo sempat memberi perumpamaan. Ada surprise kedua.
Di langit yang biru ada sawah yang menguning, kemudian pepohonan yang hijau, di situlah burung Garuda terbang.
Hal itu mengacu pada warna partai koalisi pengusungnya, yakni PAN berwarna biru, Golkar berwarna kuning.
Lambang burung Garuda Partai Gerindra, dan terakhir warna hijau dari PKB.
Ditanyai mengenai kabar Cak Imin yang digandeng Anies menjadi cawapres, Prabowo menanggapi santai dan menyebut itulah demokrasi.
Ya, inilah nama demokrasi kita, ya. Demokrasi kita musyawarah. Saya sendiri belum dengar rencana-rencana itu.
Tapi itu demokrasi, kita negosiasi, kita musyawarah, santai-santai saja.
Sementara itu bakal capres PDIP Ganjar Pranowo mengucapkan selamat ketika ditanai mengenai kabar Anies Baswedan.
Muhaimin Iskandar jadi pasangan Capres-Cawapres.
Terkait cawapres yang akan menemaninya, Ganjar meminta semua pihak untuk bersabar.
Hari Minggu mau deklarasi sama RK nggak?
Sabar.